Kadang nggih jam 11, kadang jam 12.
Karena biasanya selain mungkin teman-teman PPIA sendiri akan perform mungkin.
Berjalan menuju kawasan utama.
Kalau pemerintah bisa mengantisipasi ini.
Nasi cikur atau kalkun bakar ala Thailand.
Tapi kadang-kadang mereka nggak lihat aplikasi.
Masa uji coba tahap pertama dilakukan untuk penumpang undangan terbatas seperti stakeholder dari unsur kementerian, media, dan juga komunitas.
Ku kan